Dia nggak bisa dibujuk.
Menurut saya harus ada sedikit tekanan.
Tekanan seperti apa?
Saya mengirimkan pasukan ninja.
Saudara saya datang dari kampung.
Tentang masjid di kampung saya.
Waktu saya masih muda.
Sangat cukup buat Jumatan.
Setelah lebih dari tiga.
Tahun kemudian.
Beberapa bagian dari masjid.
Bahkan sudah lapuk.
Keadaan tidak tidur.
Sebelum saya bertambah tua.
Kalau mati meninggalkan gading.
Nggak meninggalkan apa-apa.
Malu dong sama gajah.
Masjid di kampung saya.
Tempat barusan saya sholat.
Bukan cuma daya tampungnya.
Udah nggak memadai.
Beberapa bagian dari bangunannya.
Juga udah rusak.
Sudah harus segera direnovasi.
Jadi mau direnovasi?
Bukan cuma direnovasi.
Saya sudah punya gambar.
Bagaimana kalau masjid ini
Mungkin renovasi seperlunya dulu.
Sementara hanya diperbaiki saja.
Mengganti kayu-kayu yang sudah keropos.
Mengganti kaca yang pecah.
Perlu juga dicat ulang.
Saya butuh buat masjid.
Kang Atep mau ngasih laporan.
Dia nggak bisa dibujuk.
Menurut saya harus ada sedikit tekanan.
Tekanan seperti apa?
Saya mengirimkan pasukan ninja.
kenapa kamu berhenti
barusan saya mau dibega

Bos. Berhasil?
Saya permisi dulu.
Tadi saya tanya ada masalah.
Kamu jawab tidak.
Ada urusan yang harus saya selesaikan.
Belum pernah ada begal di kampung kita.
Berarti kampung kita sudah nggak aman.
Mereka pakai topeng.
Orangnya aja nggak tahu.
Gimana saya bisa tahu mereka orang mana?
Pasti bukan orang sini.
Enggak.
mah pasti tidak tahu
Polisi atuh, Kang.
Siapa yang mau dilaporin?
Yang mau ngebegal Akang.
Kan orangnya saya nggak kenal, nggak tahu.
Sobri, tuh masih ada ranginang.
Daripada banyak omong bikin orang kesel, mending kamu makan.
Ini seblak paling enak sedunia.
Kalau nggak kuliah, terus kamu mau apa?
Balik dari tamasya.
Di bagian apa?
Apa aja yang penting kerja.
Udah pasti keterima.
Nyoba dulu aja, siapa tahu ada rezekinya.
Udah tuh, jangan dihabisin.
Waktu kamu ngasih ke aku, kan emang udah tinggal sedikit.